Di Jakarta ada sebuah taman piknik yang sebelumnya merupakan kawasan permukiman kumuh.
Kawasan yang terdapat di daerah Cipinang Melayu ini diubah oleh Pemprov DKI Jakarta.
Seperti apa hasilnya? Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Indrayani Laksmi di Taman Piknik Cipinang Melayu, Jakarta.
Selamat pagi Laksmi, fasilitas apa saja yang bisa dinikmati pengunjung jika pergi ke taman piknik ini?
Ya, selamat pagi Dea dan juga Ferdi. Ya, betul sekali bahwa memang di Jakarta ini memiliki satu lagi ruang terbuka hijau di kawasan Jakarta Timur, tepatnya di daerah Cipinang Melayu.
Jadi kalau memang dulu ini lokasi ini adalah tempat lahan kosong, bisa dibilang seperti itu.
Lahan kosongnya ini berupa rawa dan biasa dijadikan tempat pembuangan sampah oleh warga sekitar.
Namun saat ini bisa kita lihat sendiri bahwa di belakang saya ini adalah taman piknik yang seluas 1,1.
Hektare dan kini berubah menjadi sebuah taman yang asri dan juga nyaman.
Saya bisa melihat sendiri bahwa di sini ada fasilitas yang bisa dimanfaatkan oleh semua anggota keluarga dari anak-anak maupun orang tua.
Untuk anak-anak sendiri di sini warga bisa berkeliling di jalur jogging track dan juga bisa menikmati fasilitas permainan seperti serodotan dan juga semacam kayak kuda-kudaan seperti itu.
Dan untuk masyarakat sendiri juga di sini di Taman Piknik sesuai dengan namanya bahwa bisa melakukan piknik di bagian hamparan.

Namun setelah saya bertanya sebelah mana yang bisa didatangi oleh masyarakat untuk piknik, artinya menggelar tikar seperti piknik pada umumnya.
Saat ini baru di bagian ujungnya saja, artinya memang sudah rumputnya itu sudah tebal dan bisa dimanfaatkan oleh warga.
Dan tidak hanya fasilitas itu semua, Ferdi dan juga Dea, bahwa di sini juga ada dua kolam retensi atau kolam besar untuk penyerapan air.
Dan kolam ini memang bisa dibilang mempercantik.
Di ruang piknik, di taman piknik ini sendiri.
Dan Taman Piknik ini sendiri merupakan taman maju bersama yang juga dibangun dan juga direvitalisasi oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan rencananya untuk taman piknik ini memang akan ditanam lagi sekitar 200 pohon oleh pihak Pemprov DKI Jakarta.
Melalui Kasudin Kehutanan DKI Jakarta dan rencananya bahwa minggu ini akan ditanam sekitar 200.
Dan untuk saat ini memang ada sekitar ada banyak pohon, maksud saya.
Ada pohon berjenis.
Hiasan dan juga pohon pelindung di antaranya adalah pohon tabebuya, pohon ketapang kencana, dan juga pohon flamboyan.
Namun ukuran pohonnya masih kecil-kecil di sini.
Jadi buat Anda yang ingin datang ke sini memang bisa dibilang di sini belum teduh karena memang pohonnya itu masih kecil-kecil.
Dan yang juga jadi kendala itu adalah saat musim hujan.
Karena memang di sini tidak ada pelindung untuk menghindari dari hujan dan juga terik panas matahari.
Namun saat cuaca seperti ini memang bisa dikunjungi, bisa dibilang seperti itu.
Nyaman sekali dia dan juga.
Dan untuk taman piknik ini bisa dibuka atau bisa dikunjungi sejak jam 7 pagi hingga jam 6 sore. Tia Ferdi.
Laksmi, saya cukup penasaran yang di belakang Anda itu ada bangunan apa?
Lalu kemudian bagaimana juga dengan pengawasan bagi para pengunjung di sana?
Apakah juga ada petugas-petugas yang ditempatkan di sejumlah titik di sana untuk mengawasi pengunjung yang akan datang ke taman piknik itu?
Ya, jadi kalau untuk taman piknik ini memang terdiri dari areal hijau, bisa dibilang seperti itu, yang ditanami oleh tumbuhan.
Dan di belakang saya juga bisa dilihat sendiri bahwa ada semacam penutup dari membran berwarna putih dan itu sebagai hiasan yang menambah nilai estetika kota.
Dan juga di sekelilingnya ini sebenarnya adalah pemukiman warga dan juga sekolah.
Jadi jika dulu bisa dibayangkan bahwa ini adalah tempat lahan kosong, bisa dibilang rawa yang tergenang yang saat ini berubah fungsinya menjadi sebuah taman.
Ruang terbuka hijau yang bisa didatangi oleh masyarakat ini sendiri.
Dan untuk pemeliharaan dan juga pengamanan sendiri memang dari pihak Pemprov DKI Jakarta telah menerjunkan atau menyiagakan sekitar 5 orang setiap harinya dari jam 7 sampai jam 6 sore.
Dan untuk pemeliharaannya sendiri ada sekitar 10 orang yang melakukan pemeliharaan di sini.
Dan saya bisa melihat sendiri bahwa pagi ini kondisi Taman Piknik ini memang cukup bersih, bisa dibilang seperti itu.
Baik, terima kasih koresponden.